Ada momen unik pada saat Presiden Joko Widodo berdialog dengan sejumlah warga dalam acara pemberian nomor induk berusaha atau NIB.
Para pelaku usaha mikro dan kecil perseorangan di Gor Nanggala Cijantung, Jakarta pada Rabu pagi. Iya.
Ya, jadi ini ada seorang pelaku UMK dari Ciracas bernama Sulastri atau Bude Lastri yang curhat nih ke Jokowi karena tidak menerima bantuan UMK saat pandemi.
Nah, kira-kira gimana ya curhatnya Bude Lastri? Berikut ini informasinya.
Bu Bude udah punya kredit di bank belum?
Justru itu yang mau saya laporkan Pak Jokowi.
Karena saya tidak punya kredit score, kenapa saya waktu ada bantuan UKM saya
Nggak dapat.
Por ditawarkan sama Bapak.
Kan ditawarkan supaya jangan kita sampai jatuh ke rentenir kan.
Tapi setelah KUR kemarin pas pandemi ada bantuan UKM, saya nggak dapat, terhambat.
Mana tuh, Pak? Hah?
Kalau yang bantuan.
Itu memang dari 64 juta, 65 juta UMKM tadi,
Kita memang hanya yang kita bantu memang tidak semuanya.
Jadi ada yang tidak dapat.
96 dengan tiga anak loh, Pak. Ayo, Pak, masa nggak dapat bantuan?
Ini.
Udah larinya ke saya.
Rondo. Iya, tapi ora apa-apa, Pak.
Alhamdulillah anak saya dapat bidik misi. Oke. Gitu.
Sekarang mau ngambil kredit di bank enggak?
Kita punya kok.
Terakhir berapa pinjamnya? 25.
Ini mau pinjam berapa?
Ya 25 aja biar lunas dulu. 25. Partai.
Nasi.